Acara provokasi menjadi ketupat.
Berikan tempat.
Hadapan kita, PN Batik dan inilah dia resmi dengan nomor Hector Suzuki Cairo.
Club Café Tarragona, Tosa.
The Deadly Fighter.
Itu yang ngedokumentasiin Bapak loh, Pak.
Dan Shooter 3, Kapten Maya Penerbang Anggoro.
Banget sih pakai tele ini, sumpah.
Atlet yang berbahagia.
Terbaik Adita untuk.
Istimewa.
Wanita.
Bangga.
Go. Together 5 and 6.
Kejauhan nih.
Nggak dapat telenya.
Ada.